Berbisnis kuliner merupakan salah satu tren khususnya di tengah pandemi.
Salah satunya bisnis roti bakar dengan mengkreasikan dengan berbagai macam bahan.
Tidak hanya menggugah selera, tapi juga bisa menghasilkan keuntungan bagi sang pengusaha.
Salah satunya bagi Muhammad Fardiansyah atau Didit, pengusaha roti bakar di kawasan Kemang, Jakarta Selatan.
Mengawali usahanya di tahun 2014 sebagai pedagang jalanan jajanan roti bakar.
Kini Didit berhasil membuka tiga cabang di kawasan Jakarta Selatan.
Didit menilai roti bakar merupakan salah satu jajanan yang mudah dan gampang diingat oleh konsumen.
Konsumennya, sehingga tidak sulit membuat pelanggannya kembali datang lagi di lain waktu.
Untuk membuat bisnisnya sukses, Didit mengkombinasikan tren makanan dengan roti bakar.
Seperti bola tapioca atau yang dikenal boba, disajikan sebagai pendamping roti bakar.
Padahal biasanya boba dikenal sebagai pendamping minuman teh susu.
Atau mengkombinasikan roti dengan selai biskuit Biscoff yang terdiri dari cita rasa rempah dan karamel.
Strategi seperti ini pula yang membuat usahanya mampu.
Mampu bertahan di tengah pandemi, kendati sempat kehilangan separuh omsetnya saat awal masa pandemi.
Omset pandemik menurun, bisa kepangkas sampai 50%.
Dulu sebelum pandemik kita bisa di kisaran 30 juta omset kita satu hari.
Setelah pandemik bisa 15 juta.
Adaptasi dengan era kenormalan baru menjadi salah satu strategi untuk bertahan di tengah pandemi.
Seperti juga penerapan work from.

Langkah terobosan ini pula yang membuat Didit percaya diri untuk menjadikan roti bakarnya sebagai bisnis waralaba di tahun depan.
Tak hanya Didit, Aditya Delanto juga melakukan bisnis dengan roti bakar.
Berawal dari tahun 2011, roti bakar milik Adit ini sudah memiliki cabang lebih dari tiga tempat.
Saya mengunjungi salah satu cabang roti bakarnya Adit di kawasan Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
keunggulan roti bakar yang menarik adalah roti bakar yang terkenal di negara
Jual bagi para pelanggannya ialah penggunaan tiga jenis roti yang berbeda.
Roti tawar yang dibalut dengan daun pisang atau dikenal dengan roti selimut.
Daun pisang yang digunakan diakini bisa menghasilkan wangi unik pada roti.
Selain itu, roti gandum yang kaya akan serat.
Hingga roti yang dicampur dengan biji kopi asal Sulawesi atau yang dikenal dengan roti hitam.
Strategi penggunaan tiga roti ini juga menjadi salah satu cara mempertahankan.
Bisnis di tengah pandemi.
Omset buat hari sekarang nih, tahun sekarang kita turun.
Hari-hari biasa cuman.
Kalau weekend 2 juta.
Kalau sebelum pandemi 8.
9 juta dapat per hari.
Kedua pengusaha ini menilai kualitas makanan serta tidak berhenti melakukan adaptasi dan inovasi.
Merupakan kunci utama untuk mempertahankan bisnis roti bakar, khususnya di tengah pandemi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.